Presiden Joko Widodo memberi sinyal tidak akan mengeluarkan perpu.
Untuk mencabut Undang-Undang KPK hasil revisi.
Pakar hukum menilai sikap Presiden yang belum menerbitkan Perpu KPK.
Tidak layak mendapat dukungan.
September 2019, harapan publik kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk menanti terbitnya peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Atas revisi Undang-Undang KPK seakan bersinar.
Saat itu, Jokowi mempertimbangkan untuk menerbitkan Perpu KPK.
Setelah melihat besarnya gelombang demonstrasi dan penolakan revisi Undang-Undang.
Yang dianggap melemahkan KPK.
Utamanya memang masukan itu berupa penerbitan Perpu.
Tentu saja ini akan kita segera hitung.
Dan nanti setelah kita putuskan akan juga kami sampaikan.
Sebagai salah satu tokoh yang hadir di Istana Negara pada 26 September lalu.
Untuk dimintai pendapat dan pandangan terkait wacana penerbitan Perpu KPK.
Pakar Hukum Tata Negara Bivitri Susanti menilai.
Dialog itu hanyalah sebagai bentuk komunikasi politik.
Untuk menjaga dukungan kepada Presiden Jokowi.
Menurut saya sih kelihatan bahwa yang apa ya?
Ada komunikasi politik yang disengaja.
Jadi kelihatan sekali memang diombang-ambingkan.
Supaya dukungan terhadap presiden itu tetap terjaga.
Padahal buat saya paling tidak.
Ya, sebenarnya presiden yang tidak mendukung pemberantasan korupsi tidak layak didukung.
Sebelumnya, saat berbincang dengan awak media 1 November lalu,
Presiden Jokowi menyampaikan Perpu KPK belum akan diterbitkan.
Karena proses uji materi masih dilakukan di Mahkamah Konstitusi.
Secara etika ketatanegaraan sebaiknya harus menghormati proses yang sedang berjalan di MK.
Kita melihat bahwa sekarang ini masih ada proses uji materi di MK.
Kita harus menghargai proses-proses seperti itu.
Saya kira kita harus tahu sopan santun dalam ketatanegaraan.
Indonesia Corruption Watch menilai sikap Presiden Joko Widodo yang seakan memberi harapan palsu.
Membuat masyarakat kecewa dan makin menunjukkan lemahnya dukungan pemerintah pada KPK.
Pasti kecewa dengan sikap dari Presiden yang tidak jelas terkait dengan penyelamatan KPK.
Karena beberapa waktu lalu Presiden sempat menyebutkan bahwa akan mempertimbangkan Perpu.
Dan argumentasi dari Presiden Jokowi yang menolak menerbitkan Perpu.
Karena menunggu hasil judicial review juga kita pandang tidak tepat.
Karena pada dasarnya penerbitan Perpu merupakan hak subjektif dari Presiden.
Untuk itu, ICW bersama Koalisi Masyarakat Sipil memastikan sedang menyusun bukti.
Untuk mengajukan permohonan judicial review ke Mahkamah Konstitusi terkait Undang-Undang KPK.
Dengan nomor 19 tahun 2019 itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, polemik Undang-Undang KPK yang berujung pada desakan agar Presiden mengeluarkan Perpu.
Memasuki halaman baru setelah ditunggu Perpu tidak kunjung dikeluarkan.
Terbaru Presiden beralasan Perpu KPK belum dikeluarkan karena menghormati.
Proses uji materi Undang-Undang KPK di MK.
Nah, pertimbangan Presiden menunggu proses uji materi di MK ini terkait dengan Undang-Undang KPK.
Apakah relevan atau hanya sebuah alasan saja oleh Presiden Joko Widodo?
Kita akan coba bahas malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio Prime News.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Masinton Pasaribu, anggota Komisi 3, fraksi PD Perjuangan.
Selamat malam, Bang Masinton.
Terima kasih Bang sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Bang Ferry Amsari, Direktur Pusako Universitas Andalas. Selamat
Bang Ferry. Malam. Terima kasih Bang Ferry sudah hadir di Prime News.
Tadi kita sudah dengar ya, Bang Masinton juga Bang Ferry, bahwa ada pertimbangan undang-undang KPK ini.
Masih ada proses uji materi di MK.
Sehingga kemudian Presiden memutuskan untuk tidak mengeluarkan perpu karena alasan tersebut begitu.
Dari saya mau ke Bang Ferry dulu.
Dari pernyataan Presiden tadi, Bang Ferry, apakah itu masuk dalam logika hukum ketatanegaraan kita?
Bahwa kemudian karena sedang berproses di MK.
Kemudian tidak baik begitu atau tidak tepat kalau kemudian dikeluarkan lagi putusan yang baru lewat perpu.
Itu bagaimana sebetulnya Bang Ferry?
Ya, menurut saya sederhana tidak tepat ya.
Karena begini, ini kan dua ruang berbeda.
Satu, pengujian undang undang terhadap undang undang dasar.
Satu lagi soal hak presiden untuk mengeluarkan perpu.
Menetapkan perpu dalam hal ihwal kegentingan memaksa.
Dua ruang yang berbeda.
Nah, presiden kalau dilihat mengatakan.
Ini demi sopan santun ketatanegaraan.
Kalau menguji, apa namanya, mengeluarkan perpu itu dikaitkan dengan sopan santun.
Kita malah jadi aneh.
Karena pada dasarnya tidak ada alat ukur sopan santun ketatanegaraan seperti itu.
Bahkan kalau dilihat sejarahnya Perpu di era Pak SBY.
Ketika undang undang itu pemilihan kepala daerah kemudian menjadi polemik.
Itu ketika Perpu dikeluarkan kasus ada di MK.
Tidak soal sopan santun itu ya.
Ini lebih mirip soal mencoba mengulur ulur waktu.
Khasnya Pak Jokowi lah ya.
Mencoba meredam situasi kemarahan, ya sudah tunggu saja di MK.
Nanti kita akan mempertimbangkan banyak hal lain kan.
Tidak satu kata pun soal saya tidak mau menerbitkan perpu.
Tetapi tunggulah di MK.
nah ini ditunggu sampai kapan
Juga mempertimbangkan adab sopan santun yang lain.
Misalnya contoh Pak Jokowi berjanji akan memberitahukan tokoh tokoh yang diundang ke istana.
Jika sudah menentukan pilihan perpu atau tidak perpu.
Sampai sekarang tidak ada tokoh tokoh itu tahu apa pilihan presiden.
Bahkan itu dijanjikan secepat cepatnya.
Tapi tidak diberitahukan, bahkan hanya keluar di berita.
Yang kedua, bagaimana adab sopan santun misalnya soal nyawa yang sudah hilang.
Apakah ini tidak dalam kondisi hal ihwal kegentingan memaksa?
Jadi perspektifnya tentu tidak ke sana.
Kita tidak akan bilang presiden tidak sopan begitu karena mengabaikan hal ini.
Karena hal ini adalah hak presiden menetapkan sepanjang sudah sesuai.
Dengan ketentuan putusan MK dan undang-undang soal hal ihwal kegentingan memaksa.
Oke, meskipun itu hak presiden, tapi bahwa kemudian uji materi di MK.
Terkait dengan undang-undang KPK ini masih berproses.
Bang Ferry, apakah memang tidak sebaiknya diselesaikan dulu di ruang yang satu?
Kemudian baru masuk ke ruang yang lain, tidak begitu?
Kalau di praktiknya biasa saja karena dia di ruang berbeda ya.
Satu ruang eksekutif, satu ruang yudikatif ya.
Dan bahkan harus diingat kalau tidak nyaman dengan Perpu.
Misalnya Bang Masinton tidak nyaman dengan Perpu.
Bisa kok Perpu diuji.

Boleh karena dianggap sebagai undang-undang perpu itu.
Karena berlaku selayaknya undang-undang.
Boleh diuji, tidak ada masalah.
Jadi ini tidak merusak relasi apa pun antara presiden dan Mahkamah Konstitusi.
Dan tidak ada secara konstitusional pelarangan ya.
Kemudian mengeluarkan perpu karena ada sidang di Mahkamah Konstitusi.
Oke, jadi ini Anda melihat ini hanya mengulur-ulur waktu saja oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk apa mengulur waktu?
Karena itu tipikalnya Pak Jokowi.
Ya, saya pikirkanlah Perpu akan keluar gitu ya.
Demo kemudian sudah turun tensinya.
Lalu sekarang bercerita yang soal yang lain hal lagi.
Bagi saya Pak Jokowi adalah politisi sejati ya.
Sangat licin dan sangat brilian.
Oke, kita tanyakan juga ke politisi yang lain.
ada bang mas hinton pasar ibu
Bang, begini, Anda mengapresiasi langkah presiden untuk kemudian tidak melakukan perpu.
Di saat di MK masih berproses.
Sedangkan tadi dikatakan Bang Ferry itu kan di ruang yang berbeda.
Apa pendapat Anda soal itu?
Ya, pertama Presiden sudah tepat tidak menerbitkan Perpu ketika ada proses hak uji materi terhadap undang-undang.
Nomor 19 tahun 2019 tentang revisi Undang Undang 30 2002 Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Nah, jadi proses itu kan ini harus dihormati.
Semua pihak ya, proses judicial review yang ada di MK.
Termasuk oleh presiden.
Maka presiden menampakkan sikap kenegarawanannya. Ya.
Dalam menghormati sistem ketatanegaraan dan juga sistem konstitusionalitas kita.
Nah, maka presiden tidak kemudian ya.
Mengambil tindakan menerbitkan perpu.
Semua pihak harus menghormati ini.
Nah, kemudian dalam revisi terhadap Undang Undang 30 tahun 2002 yang sekarang sudah diundangkan.
Dimasukkan dalam berita negara menjadi Undang Undang Nomor 19 Tahun 2019.
Nah, di situ tidak ada dasar sebenarnya untuk menerbitkan perpu itu.
Nah, apakah ada kekosongan hukum dalam konteks undang undang ini?
Apakah ada.
Kegentingan yang sangat mendesak.
Jadi kegentingan itu ya dalam konteks yudisial maupun dalam pertimbangan yuridis itu nggak ada.
Nggak ketemu di situ.
Nah, maka ya sikap presiden dengan menghormati adanya judicial review yang dilakukan oleh warga negara terhadap Undang Undang Nomor 19 tahun 2019 di MK ini.
Menurut saya itu sudah sebagai sebuah sikap yang tepat seperti itu.
Sambil kita menunggu ini berproses, termasuk oleh KPK juga harus menghormati proses yang dilakukan.
Semua pihak maksud Anda begitu ya.
Bahwa kemudian tadi kata Bang Ferry menganalogikan begini.
Ini kan dua ruang yang berbeda antara eksekutif dengan yudikatif begitu ya, Bang Ferry ya.
Harusnya kan sah sah tidak ada aturannya juga.
Sah sah saja kalau kemudian presiden mengeluarkan perpu, tapi ini masih berproses di MK.
Karena dua ranah yang.
Yang satu dalam ranah yudisial.
Dan satu lagi Perpu itu ranah politik.
Hak istimewa presiden itu.
Untuk menerbitkan perpu itu.
Artinya bisa saja dong kalau begitu.
Maka presiden menghormatin proses yudisial yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Nah, beliau tidak mengambil langkah politik dengan menerbitkan perpu.
Karena ada proses di ranah yudisial dan konstitusionalitas terhadap pengujian terhadap satu undang undang itu.
Yang sekarang berproses di MK.
Maka presiden sikapnya sudah sangat tepat.
Meskipun beliau memiliki kewenangan untuk menerbitkan perpu.
Tetapi beliau menghormati ketatanegaraan dan di situlah sikap presiden.
Sebagai kepala negara menampakkan kenegarawanan beliau.
Beliau tidak ujuk-ujuk.
Dengan perpu tadi itu.
Sopan santun ketatanegaraan tadi begitu.
Logika itu berbahaya, Mas Rehat.
Misalnya putusan MK mau ditunggu.
Putusan kemungkinan dua lah.
Kan tiga jenis putusan ya.
Satu, kalau kemudian MK menerima.
Selesai ini revisi undang undang KPK.
Batal begitu ya.
Apakah ketika ditolak?
Presiden baru mengeluarkan perpu.
Tambah tidak sopan lagi kan.
Presiden mengeluarkan perpu setelah putusan MK.
Nah, artinya kalau logika sopan santun.
Yang diasumsikan presiden itu harus diterapkan.
Ini malah berbahaya bagi relasi dua kelembagaan.
Kalau menurut saya gini. Jadi begini.
Jadi begitu, Bang.
Karena kalau menunggu putusan MK.
Menunggu putusan apanya?
Jangan-jangan menunggu putusan.
Ini disahkan.
Ada alat legitimasi bagi presiden.
MK saja sudah bilang.
Setuju begitu ya.
Masa saya keluarkan perpu?
Jadi ini lebih mencoba.
Lempar batu sembunyi tangan ya.
Lempar batu sembunyi tangan.
Dan memang dalam konteks Undang Undang Nomor 19 Tahun 2019 ini.
Presiden tidak perlu menerbitkan perpu.
Variabel-variabel yang tadi Anda sebutkan tadi.
Masih bisa melakukan.
Tidak ada yang.
Kekosongan dalam hal ini.
Dengan revisi undang undang.
Itu sudah sangat.
Menghormati proses yang ada.
Saya mau ceritakan soal hal.
Ihwal kegentingan memaksanya.
Hal ihwal kegentingan memaksa itu.
Ada tiga syaratnya.
Ada ketentuan hukum.
Tetapi tidak menyelesaikan masalah.
Ada kekosongan hukum.
Perlu diselesaikan segera.
Ada yang ketiga.
Tidak mungkin diselesaikan dengan mekanisme.
Pembentukan undang undang secara biasa.
Karena waktunya panjang.
Nah, ini kita bicara.
Tetapi tidak menyelesaikan masalah.
Malah menimbulkan masalah.
Tahun yang dipilih.
Antara pasal 69D dan 70C.
Mengenai apakah MK.
Bisa menggunakan undang undang yang lama.
Atau yang dipergunakan undang-undang yang baru.
Ini ada perbenturan-perbenturan.
Belum hal-hal yang lain.
Yang kemudian kita pertanyakan.
Siapa yang akan menjadi penanggung jawab kelembagaan?
Karena di undang-undang baru.
Bukanlah penanggung jawab.
Bukanlah penyidik dan penuntut umum.
Lalu siapa yang akan bertanggung jawab?
Ini ada hukum.
Tetapi menimbulkan problematika.
Itu baru satu ihwal ya.
Dan kemudian terjadi demo besar besaran.
Kenapa presiden tidak merasa?
Ini sebuah hal ihwal kegentingan memaksa.
Jadi ihwal pertama adalah.
Tapi tidak menyelesaikan masalah.
Dinyatakan telah terpenuhinya.
Hal ihwal kegentingan memaksa.
Nanti dijawab oleh Bang Masinton.
tapi kita break dulu ya bang
kita harus sediakan dulu
kami akan lanjutkan nanti
Usai jeda kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
saya langsung memberikan ke bang mas hinton pasar ibu
Tidak ada hal iwala tadi sudah dijabarkan loh.
oleh bang ferry
Bahwa ada kok ini hal hal yang kemudian.
Jadi variable untuk diterbitkan perpu.
Bahwa menyangkut usia.
Atau komisioner yang terpilih itu.
Dipilih menggunakan undang undang yang lama.
Prosesnya itu dari Agustus September.
Itu nanti mana yang kurang jelas apa segala macam bisa dimintakan fatwa ke MA itu.
Boleh nggak itu?
Satu pimpinan KPK atau komisioner KPK yang terpilih ya.
Dia menggunakan undang-undang lama yaitu.
sarat minimum usianya
Terkait yang lain.
KPK hari ini masih melakukan tugas lidik, sidik, menuntut, ya. Tidak ada kekosongan.
Nah, dalam konteks umpama dewan pengawas, sebelum ada terbentuk dewan pengawas di pasal.
69 itu diatur bahwa sebelum ada dewan pengawas maka.
Perizinan segala macam berlangsung seperti selama ini dengan melalui komisioner KPK yang ada.
Nah, kemudian siapa yang menjadi penanggung jawab tertinggi?
Ya otomatis komisioner KPK. Itulah menjadi bagian penanggung jawab tertinggi.
Maka dia disebut sebagai pejabat negara di situ.
Dewan pengawas itu adalah satu kesatuan dalam proses kelembagaan tadi.
Ada yang namanya dewan pengawas dalam fungsi pengawasan dengan tugas fungsi dan berbeda ini. KPK.
Komisioner, ya pimpinan KPK ini melakukan fungsi apa yang sebagai penanggung jawabnya.
Dia yang melakukan kepemimpinan, dia melakukan manajernya gitu ya, dan dialah penanggung jawabnya.
Dan kemudian pegawai sebagai pelaksana.
Jadi baik itu pimpinan dan pegawai dalam pelaksanaan eksekusi di KPK, ya pelaksanaan tugas maksudnya.
Pelaksanaan tugas itu dia harus memenuhi kriteria perundang undangan.
Memenuhi syarat akuntabilitas, integritas, dan lain-lain.
Yang itu dewan pengawas sebagai pengawasnya.
Baik pengawas dalam memberikan izin, ya, kemudian juga dalam konteks etik.
Menjaga integritas. Jadi apa yang tadi disampaikan oleh Bung Ferry menurut Anda semua terbantahkan?
Tidak perlu ada hal hal yang kemudian ihwal.
Ada ihwal kegentingan di sana.
Beda umpama ketika terbit pada saat Perpu kebiri.
Ya memang ada kekosongan.
Dalam undang-undang apa itu belum diatur tentang kebiri.
Nah, jadi dalam konteks undang-undang nomor.
Nyawa dikebiri itu sama di ormas.
Iya, di Undang Undang Nomor 19 tahun 2019 ini.
Ya, memang tidak ada kekosongan yang membuat.
Presiden harus menerbitkan perpu.
Beliau ini senior saya dalam bidang hukum ya.
Ada satu hal yang beliau belum keluarkan dan itu penting.
Misalnya soal 50 tahun dan 40 tahun itu.
Di dalam ilmu perundang-undangan yang beginian ada proses peralihan namanya.
Mestinya ada pasal peralihan di dalam ketentuan peralihan.
Bahwa proses seleksi pimpinan.
Yang lama yang berdasarkan Undang-Undang 30 tahun.
Tetap dianggap sah melalui ketentuan undang undang ini.
Itu disebutkan tentang peralihan.
Lupa dibuat oleh Bang Masinton dan teman-teman.
Ini terburu buru begitu ya.
Jadi bagi saya memang ini pasal pasal yang terburu buru dibuat.
Kedua, misalnya soal dewan pengawas.
Ini satu-satunya dewan pengawas.
Periode pertama ini akan dipilih langsung, ditunjuk dan dilantik oleh Presiden Jokowi.
Padahal presiden sebelum berikutnya tidak boleh begitu.
Akibatnya, coba bayangkan logikanya adalah.
Jokowi dipaksa memilih orang-orangnya menjadi dewas.
Apa sebabnya kemudian Jokowi menjadi begitu powerful ya.
Menunjuk dan melantik secara langsung.
Padahal akan timbul kecurigaan.
Ini akan dimanfaatkan.
Masa ada all Jokowi's men di dalam dewas?
Yang kewenangannya Mas Reinhardt adalah ikut campur proses pro justisia.
Proses ott, penyadapan, penyidikan dan segala macamnya ya.
Padahal mereka bukan bagian dari pro justisia itu.
Nah, bayangkan dominasi Pak Jokowi dalam pengelolaan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan ini bagi saya berbahaya.
Bagaimanapun baiknya Pak Jokowi.
Sifat kekuasaan itu.
Oleh karena itu tugas Bang Masinton dan teman-teman.
Menjaga agar penyimpangan kekuasaan ini tidak terjadi.
Oke, sebelum kita.
Bang Masinton tahu ini.
Iya, ya, sebelum kita bahas jauh soal Dewan Pengawas.
Soal kegentingan, Anda bisa gambarkan kepada kami tidak?
Bahwa menurut Bang Masinton tidak ada kegentingan, ihwal kegentingan yang harus melakukan perpu.
Kalau kemudian soal KPK ini.
Kegentingan seperti apa yang menurut Anda itu menjadi pertimbangan utama harus presiden melakukan perpu?
Pertama kan ini sebuah lembaga yang.
Dibentuk untuk menangani sebuah penyakit besar yang namanya tindak pidana.
Negara ini di sudut mana pun dilihat, di lembaga mana pun.
Sedang mengalami kerusakan.
Di mana korupsi merajalela kan begitu ya.
Nah, sekarang ada lembaga yang ditugaskan untuk menjaga agar lembaga ini bisa baik.
Tiba-tiba dikurangi kewenangannya, diperas kewenangannya.
Sehingga kehilangan mereka terhadap kewenangan kewenangan yang selama.
Ini populer untuk kemudian menyelesaikan kasus kasus korupsi.
Tentu banyak politisi yang tidak nyaman dengan kondisi ini ya.
Merasa ini merusak stabilitas politik dan segala macamnya.
Nah, dalam kondisi ini KPK itu dilumpuhkan, bahkan tanda kutip dimatikan.
Bagi saya ini sudah genting.
Ada lembaga yang kemudian ditugaskan untuk menjaga republik ini dari penyakit korupsi.
Tiba tiba tidak ada gunanya lagi.
Kemudian ada unjuk rasa dan lain sebagainya begitu.
Kemudian ada nyawa.
Bagi saya satu saja itu sudah sangat banyak ya.
Nah, ada masalah kita ya melihat ini sebagai hal yang lumrah.
Padahal sejarahnya mencatat pukulan pukulan begini terhadap lembaga anti korupsi memang sering terjadi.
KPK ini kalaupun mati menjadi lembaga ke-10 yang telah dimatikan oleh kekuatan politik.
Bang Masinton, belum cukup Bang Masinton ketika kemudian publik begitu merespon, ada unjuk rasa, ada yang meninggal dunia.
Itu hal yang berbeda.
Dalam putusan MK itu, ihwal kegentingan memaksa tadi yang sudah dijelaskan Bung Peri.
Tiga hal itu nggak ada dalam kaitan politik.
Jadi kaitan pertimbangan yuridis.
Kemudian DPR tidak bisa bersama pemerintah.
Dia tidak bisa cepat ya untuk membuat undang undang.
Terus kemudian dibutuhkan satu undang undang yang cepat seperti itu.
Nah, maka pertimbangan kegentingan itu tadi secara yuridis itu nggak terpenuhi.
Nah, kalau hal lain itu kan hal di luar pertimbangan non yuridis.
Nah, kemudian tadi kata Bung Peri bahwa wah ini kewenangan KPK dikurangin apa segala macam.
Nggak ada yang dikurangi, malah ditambahkan, Bung Ferry.
KPK selama ini bermasalah ketika dilakukan audit.
ini hasil pemerintah
Hasil pemeriksaan.
Bpk nih yang ada pada kami disampaikan kepada DPR.
Hasil pemeriksaan BPK terhadap KPK, ya, salah satunya itu adalah masalah kewenangan penyitaan.
Nah, kenapa KPK kemudian diberikan WDP dalam laporan keuangannya yang harusnya tidak boleh itu?
Nah, WDP wajar dengan pengecualian.
Salah satunya masalah di.
Penyitaan barang itu.
Nah, maka agar KPK tidak lagi bermasalah, kita berikan kewenangan untuk melakukan eksekusi terhadap putusan pengadilan.
Maka jaksa di KPK ya dia diberikan kewenangan bukan hanya sekedar menuntut.
Tapi melakukan proses eksekusi terhadap putusan pengadilan.
Kan baru satu faktor, Bang.
Tapi kan banyak poin-poin yang lain.
Dan kalau mau kita ini kan tidak ada yang namanya menyadap.
Tapi harus izin 1 kali 24 jam melalui surat tertulis.
Jadi begini, Bung Per.
Satu menit aja bisa bocor, Bang.
Selama ini juga ya proses penyadapan itu melalui izin.
Melalui izin di SOP-nya.
Yang pimpinan ya.
Nah, maka diatur.
Dia melalui dewan pengawas.
Nah, kemudian agar.
Tidak terjadi abuse of power.
Dan kemudian penyalahgunaan kewenangan tadi.
Dan penggunaan hasil sadapan tadi di luar pro justisia.
Maka dia harus dimusnahkan.
Undang-undang ini mengatur.
Ya, mengatur KPK agar tidak melakukan penyimpangan penyimpangan.
Nah, di sinilah fungsinya dewan pengawas.
Untuk memastikan kerja KPK itu akuntabel.
Dan punya integritas yang tinggi.
Saya melengkapi.
Maksud penjelasan Bang Masinton itu begini.
KPK selama ini bisa menyadap.
Lalu kemudian ada kok izin dari pimpinan selama ini.
Nah, izin pimpinan ini perlu diawasi.
Melalui sebuah dewan pengawas.
Harus dapat surat izin dewan pengawas 1 x 24 jam tertulis.
Yang kelima-limanya adalah all Jokowisme.
yang ditunjuk langsung aja
Yang ditunjuk langsung oleh presiden.
Jangan-jangan nanti laporan dari 5 orang ini ke presiden duluan.
Nah, makanya banyak hal yang kemudian menimbulkan pertanyaan besar.
Kenapa Pak Jokowi mengambil jalan ya untuk memaksakan bahwa dialah satu-satunya yang bisa menunjuk lima orang ini?
Yang menentukan banyak hal di dalam tubuh KPK di masa depan.
Ini kan pertanyaan besar.
Yang lima ini.
Yang menurutku Bang.
Ini membuktikan bahwa presiden adalah orang yang paling diuntungkan dari revisi Undang Undang KPK.
Itu artinya presiden ikut merancang revisi undang undang KPK.
Termasuk soal dewan pengawas tadi ya.
Termasuk karena yang diuntungkan presiden.
Di Dewan Pengawas itu diatur syaratnya di pasal 37.
Dia harus memiliki integritas yang tinggi.
Ya, punya rekam jejak yang baik seperti itu.
Dan tidak bermasalah secara hukum.
Jadi dewan pengawas ini adalah orang orang yang punya komitmen dan integritas tinggi terhadap agenda pemberantasan korupsi.
Baik, Mas Hinton, stop sampai di situ.
Tapi kemudian kita tahu bahwa kan yang pertama ini akan dipilih oleh presiden sendiri kan.
itu yang kemudian ditanyakan oleh bang ferry
Bahwa konsekuensi dari undang undang yang kemudian sudah direvisi.
tapi kita bahas nanti ya bang maksudnya soal dewan pengawas
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Sebelum saya lanjutkan dialognya, kita dengar terlebih dahulu apa kata Presiden soal Dewan Pengawas.
kita dengar yang berikut ini
Dewan Pengawas KPK, kita masih dalam proses.
Untuk siapa yang nanti bisa duduk di dalam Dewan Pengawas KPK.
Dan untuk pelantikan Dewan Pengawas KPK ini nanti akan bersamaan dengan pengambilan sumpah.
Pimpinan komisioner KPK yang baru, yaitu di bulan Desember.
Pertama kalinya tidak lewat pansel.
Tapi percayalah bahwa yang terpilih nanti.
Adalah beliau-beliau yang memiliki kredibilitas yang baik.
Kita bahas soal Dewan Pengawas sekarang.
bang mas hidron bagaimana memastikan apa yang tadi dikatakan oleh bang ferry bahwa
All Jokowi man ini tidak punya konflik kepentingan terhadap presiden.
Ketika kemudian dewan pengawas yang punya kewenangan yang begitu besar.
Ditunjuk langsung oleh presiden sendiri.
Ya, kan Presiden tadi sudah sampaikan bahwa dengan integritas high gitu ya kan. Nah, Oke.
Karena itu juga di dalam syarat undang undang seperti itu.
Nah, maka pasti presiden yang punya komitmen terhadap agenda pemberantasan korupsi.
Beliau pasti mencari, ya, menseleksi, walaupun tidak melalui tim pansel ya.
Tapi presiden pasti membentuk semacam tim seleksi lah itu.
Mana nih orang-orang yang bakal dijaring dan disaring untuk kemudian.
Ditetapkan oleh presiden, diangkat sebagai dewan pengawas tadi.
Nah, tentu harus memenuhi kriteria perundang undangan.
apa sih kriteria bang mas hidron mungkin boleh disampaikan lagi kepada pak
Dia minimal 55 tahun. Kemudian berpendidikan strata S1.
Kemudian dia cakep ya, tidak.
Tidak memiliki.
Perbuatan tercelak dalam, apalagi terkait dalam pemberantasan korupsi.
Kasus korupsi gitu ya. Kemudian dia memiliki integritas yang tinggi.
Seperti itu. Nah, jadi secara normal ya dia bertakwa apa segala macam gitu ya.
Nah, jadi standar integritas itu menjadi sangat penting.
Sehingga orang orang yang bakal terpilih, dipilih oleh presiden dan diangkat presiden sebagai dewan pengawas adalah memang.
Nanti dia punya.
Rekam jejak yang baik.
Punya integritas dan komitmen tinggi terhadap pemberantasan korupsi.
Nah, itu yang presiden pasti lakukan itu.
Ya, untuk mengawasi kerja KPK dalam 4 tahun ke depan.
Seperti itu ya, dari 2019 sampai 2023 nanti.
Nah jadi, nah dewan pengawas ini apa tugasnya?
Dewan pengawas itu juga dia akan selain.
Memberikan standar etik, kemudian melakukan tugas tugas pengawasan dalam aspek perizinan tadi.
Izin ya, izin menyadap, kemudian melakukan penyitaan dan lain-lain.
Tentu melalui semua itu melalui proses gelar perkara.
Dan kita tahu ya pasti ya KPK kan dalam langkah hukumnya pasti kan menyiapkan berlapis-lapis alat bukti seperti itu ya.
Sehingga dalam apa pun dewan pengawas itu juga tidak bisa mempeto sepanjang kecukupan alat bukti, petunjuk dan lain-lain secara hukum ya terpenuhi.
Dewan pengawas juga nggak akan bisa, wah ini jangan, ini boleh.
Saya rasa tidak seperti itu karena tugas dewan pengawas bukan dia memfilter, tapi dia memastikan bahwa tugas pemberantasan korupsi.
Melalui penegakan hukum yang dilakukan oleh KPK itu sesuai dengan koridor hukum acara pidana.
Oke, oke. Silakan Bang Ferry, bagaimana?
Saya mau merespon ya, mungkin Pak Jokowi tidak pernah mendengar ada gium hukum ini ya.
Jadi adagium hukum ini digunakan sebagai patokan karena sudah terbukti dalam praktik ketatanegaraan.
Bahwa kekuasaan itu pasti cenderung menyimpang.
Dikasih kekuasaan, ada pengawasan dan segala macam, masih cenderung potensi menyimpangnya ada.
Ini ada kekuasaan yang absolut menentukan lima orang tanpa ada satu lembaga pun yang mengoreksi putusan itu.
Menentukan lima orang dengan kekuasaan besar di sebuah lembaga yang sangat penting dalam pemberantasan korupsi.
Bagi saya ini potensi menyimpangnya sangat kuat ya, sangat besar ya begitu.
artinya presiden bisa menginterveng
Artinya presiden bisa mengintervensi.
bisa menginterveng kpk lewat dewan pengawasan
Bisa mengintervensi KPK, apa jaminan Jokowi tidak menempatkan orang-orangnya?
Apakah standar integritas itu menjadi hal yang kemudian bisa dijamin bahwa orang orang itu tidak bekerja atas nama Jokowi?
Bagaimana cara koreksinya?
Gampangnya sebenarnya kan bisa dibentuk dalam undang-undang ini.
Untuk pertama kali presiden bisa menunjuk dan nanti DPR memberikan hak konfirmasi.
Kenapa tidak dilakukan yang seperti itu?
Ya atau tidak atas pilihan Jokowi.
Nah, kenapa ini langsung ditunjuk dan diangkat?
Kan aneh betul, kenapa Jokowi sendiri yang menentukan lima orang ini?
Dengan kekuasaan yang mohon maaf ya, saya rasa penggunaan kata saya rasa itu tidak tepat.
Bang Masinton mencoba merasakan kira-kira mereka akan bekerja seperti apa.
Saya melihat ya di dalam pasal-pasal itu jelas nanti akan sangat kuat sekali dewan pengawas.
1 kali 24 jam.
Tidak keluar surat izin, tidak bisa OTT.
Itu namanya veto dan intervensi terhadap kewenangan KPK.
Jadi sebenarnya sekarang Bang Masinton ini kerumitan melindungi Pak Jokowi.
Kenapa? Kenapa kerumitan?
Ya, karena bagaimanapun alasannya tetap terlihat bahwa Jokowi sangat dominan dalam penentuan banyak hal.
Di dalam pelaksanaan undang undang ini.
Sehingga kemudian Perpu Anda baca ini tampaknya tidak akan keluar.
Perpu akan membuktikan.
Apakah Jokowi tidak terlibat dalam merancang konsep ini?
Atau kalau tidak keluar, yakinlah Jokowi bagian dari yang merancang.
Itu menurut saya itu keliru.
Jadi perpu itu sebagai hak subjektif ya presiden nggak perlu didesak desakkan.
Dan memang tidak ada urgensi ya secara yuridis untuk menerbitkan perpu.
Dengan Undang-Undang 19 tahun 2019 ini.
Nah, maka siapa pun menurut saya tidak boleh mendesak desakkan atau mendikte presiden harus menerbitkan perpu.
Nah, langkah presiden ini sudah sangat tepat.
Dalam konteks penghormatan sistem ketatanegaraan.
Nah, sistem ini nggak boleh dirusak siapa pun seperti itu.
Warga negara mengajukan.
Judicial review.
Melakukan proses uji konstitusionalitas.
Dan presiden menghormati itu.
Presiden tidak mengeluarkan hak istimewanya secara politik tadi.
Karena Perpu itu adalah keputusan politik.
Bang Masinton benar soal subjektivitas presiden.
Tapi salah kalau soal mendesak.
Kami tidak mendesak presiden.
Tapi sebagai anak bangsa kami memohon kepada Bapak Presiden.
Selaku kepala negara, kepala pemerintahan.
Ada 5 nyawa anak bangsa yang berguguran gara-gara peristiwa ini.
Apakah tidak cukup lima nyawa ini untuk menghentikan keributan?
Berdebat tidak berkesudahan soal Perpu.
Padahal KPK selama ini dikenal berjalan sangat baik.
Kalaupun ada kealpan sana sini.
Emang aparat penegak hukum lain tidak melakukan kealpaan?
Kenapa hanya KPK yang dibonsai?
Sementara yang lain kemudian memberikan ruang.
Kepada mereka untuk lebih baik.
Jadi proses dalam satu revisi perundang undangan itu.
Satu hal yang biasa. Ya.
Kemudian penataan satu institusi yang melaksanakan perundang undangan itu.
Itu adalah memang tugas yang biasa saja.
Nah, umpama dalam konteks KPK.
Kita bicara hukum itu bukan melemahkan, menguatkan.
Tapi kekuatan di alat bukti.
Nah, maka dalam konteks ini.
Kita sudah 17 tahun berjalan dengan KPK.
Yang dalam mandat Undang Undang 30 tahun 2002.
Terhadap penegak hukum lainnya.
KPK sebagai trigger mechanism.
Sebagai pemicu gitu ya.
Untuk pemberdayaan dua institusi itu.
Juga kita ternyata tertati-tati.
KPK berjalan sendiri.
Nah, maka dalam satu negara besar seperti Indonesia.
Agenda pemberantasan korupsi itu tidak cukup hanya dikerjakan oleh KPK.
Ya KPK selama ini.
Dan kemudian lahirlah revisi undang undang.
KPK ini dengan Undang Undang 19 tahun 2019.
Nah, maka di situlah.
Ada dewan pengawas.
Nah, dewan pengawas ini apa?
Dia tidak punya kewenangan intervensi.
Dewan pengawas ini dibentuk dengan dasar.
Tugas tugas penegakan hukum yang dilakukan oleh KPK.
Baik di level penyelidikan.
Penyidikan dan penuntutan.
Itu sesuai koridor hukum itu.
Baik, Bang Maksud tadi apa yang disampaikan oleh Bang Ferry.
Kalau kemudian akhirnya Pak Jokowi yang paling diuntungkan.
Dari adanya dewan pengawas.
Kemudian undang-undang KPK ini.
Kalau kemudian dikeluarkan perpu.
Barulah itu terbukti.
Bahwa presiden tidak.
Tidak punya kepentingan lewat undang-undang KPK.
Kalau Pak Jokowi.
Dia bubarkan aja KPK.
Oh.
Pasti secara politik.
Gitu loh.
Secara politik juga berat.
Apa memotongnya berlahan-lahan?
Tapi kan bukan begitu. Ya.
Presiden kan bisa terbitkan perpu.
Apa yang salah dengan itu?
Kalau presiden ingin.
Termasuk soal Perpu KPK juga bisa seharusnya.
Perpu pembubaran KPK gitu.
Jadi yang diinginkan presiden menurut saya Bang Masinton adalah.
Kpk itu bisa lemah.
Tapi di mata publik.
Jadi ini prosesnya berlahan-lahan.
Cara mematikannya itu.
Jadi ini kita ingin memastikan bahwa semua itu bekerja dalam koridor sistem. Kita.
Kita ini umpama ketika menata ini bukan kemudian.
Oh, bangsa ini bebas melakukan korupsi.
Kita ingin mendesain kembali.
Kan selama ini memang lembaga lembaga lain juga bekerja semestinya.
Maka di dalam undang undang ini diatur ketat.
Umpama terkait korupsi di bawah 1 miliar.
Wajib diserahkan oleh KPK ke kepolisian dan kejaksaan.
Kemudian terkait perkara yang sulit ditangani oleh kepolisian dan kejaksaan perkara korupsi.
Yang ada indikasi umpama intervensi dari kekuasaan apa segala macam.
Wajib diambil alih oleh KPK.
Jadi di situlah undang-undang ini.
Itu alat ukurnya apa, Bang?
Sulit atau tidak sulit itu siapa yang menyatakannya?
Maka nanti kan diteliti semua tuh.
Perkara-perkara yang ada mandek.
Umpama yang ditangani oleh kepolisian.
Kewenangan supervisi itu sudah lama.
Enggak, selama ini harus kita akui, Bung Per.
Bahwa supervisi yang dilakukan oleh KPK itu tidak berjalan efektif dan optimal.
Nah, maka undang-undang inilah sebagai solusi untuk menguatkan agenda pemberantasan.
Terakhir Bang Mason juga Bang Ferry.
Artinya konklusinya adalah Bang Masinton Pasaribu tetap beryakin bahwa Perpu tidak diperlukan dikeluarkan oleh Presiden Joko Widodo soal Perpu KPK.
Tidak perlu ada perpu karena tidak ada satu kegentingan secara yuridis dalam undang undang ini.
KPK hari ini masih tetap bisa bertugas melaksanakan tugas dan fungsinya.
Dari mulai penyelidikan, penyidikan, penuntutan, dan juga tugas-tugas supervisi.
Bang Ferry, apakah kemudian Perpu masih ada harapan untuk dilakukan oleh Presiden Joko Widodo melihat dari fakta-fakta yang terjadi belakangan ini?
Saya yakin hari ini bahwa Perpu tidak akan dikeluarkan oleh Presiden.
Karena presiden yang paling menikmati keuntungan.
Dari revisi undang undang KPK.
Bangsa inilah yang diuntungkan dengan revisi.
Baik, kita akan lihat seperti apa kemudian prosesnya ke depan.
Apakah akan ada perpu atau kemudian kita juga tunggu soal uji materi Undang-Undang KPK di MK?
Begitu ya. Terima kasih banyak Bang Masinton.
terima kasih banyak bung ferry sudah hadir di prime news
Kami akan segera kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.